Perburuan dan penggundulan hutan membuat populasi harimau Sumatera kian terdesak.
Suaka menjadi harapan untuk menjaga dan memulihkan populasi harimau.
Namun semua tidak lepas dari peran sejumlah pihak yang berkomitmen agar harimau mampu kembali ke habitatnya.
Seorang perawat harimau di Batang Onang, Sumatera Utara berbagi kisahnya untuk Anda. Cuman kaki aja sih yang terkena seling, dia kan memang parah dia bagian.
Tak berdaya, satu dari sekitar 600 harimau Sumatera ini ditemukan tepat sebelum luka di kakinya berakibat fatal.
Penyelamatan Monang 2 tahun lalu oleh Barumun Nagari Wildlife Sanctuary atau BNWS turut merangkai perjalanan hidup seorang bintang gultom.
Jadi saya membantu dokter dalam pengobatan. Cuman kasih sayang itu muncul, jadi lama-lama jadi saya kipernya.
iya ke monang itu
Ya tertarik aja.
Nggak seneng ngeliat dia gimana gitu kan.
Contohnya ya dia kasihan gitu kan. Jadi rasa saling menarik itu ada sama dia gitu.
Berawal dari kekagumannya akan sosok harimau, pemuda 21 tahun ini rela menghabiskan waktunya 24 jam sehari selama 2 bulan penuh menjaga sang raja hutan hingga pulih.
Ia mengaku merasa dekat dengan Monang.
Yang menarik dari dia gagah.
Ya gitu. Gagah besar.
Identiknya lebih manja dengan kita.
Contohnya nanti kalau malam kita panggil namanya dia nyaut, meraung.
Tapi raungannya bukan raungan marah, itu dia.
Dia lebih kenal sama kita gitu.
Ya panggil aja namanya gitu.
Tapi jangan monang, nah, nggak gitu, dia nggak suka gitu dia.
Gitu ya. Persis kayak anak lembu gitulah, Mbak.
Iya. Kayak mau ikut gitu.
Iya, manja gitu, pengennya digelitikin.
Tapi kan nggak berani.
Nggak berani.
Nggak boleh, nggak boleh.
2 tahun sudah Bintang menjaga Monang yang kini telah menambah dua ekor harimau.
Hasil perkawinannya dengan gadis harimau betina yang juga diselamatkan BNWS.
BNWS merupakan satu dari tiga suaka harimau di Sumatera.
Sejak 2015, BNWS bekerja sama dengan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Yayasan Keanekaragaman Hayati, dan sejumlah LSM.
BNWS berkonsentrasi memulihkan satwa untuk siap dikembalikan ke alam liar di Desa Batu Nanggar, Batang Onang, Kabupaten Padang Lawas Utara, Sumatera Utara.
Challenge kita itu adalah masalah perburuan liar.
Karena ini masih banyak orang yang berburu satwa liar untuk harimau Sumatera.
Mungkin kita tahu bahwa kulitnya itu sangat diminati.
Dan yang kemudian yang kedua adalah fragmentasi habitat.
Itu yang menjadi challenge kita.
Di mana sekarang kita membangun koridor.
Koridor termasuk yang di sini kita akan membangun koridor sehingga nanti sanctuary ini bisa langsung ke Suaka Marga Satwa Barumun.
Menyiapkan satwa untuk kembali ke alam liar tidaklah mudah. Perlu komitmen yang besar seperti Bintang dan segenap pekerja konservasi satwa untuk mewujudkannya.
Yang saya harapkan ya si Monang itu bisa hidup stabil di hutan, udah itu aja, dia nggak ganggu masyarakat.
Dan mudah-mudahan dia nggak ketemu orang-orang jahat di hutan kayak pemburu, udah itu aja.
Siap nggak siap memang itu udah tujuannya ke situ. Kehidupan dia memang juga harus di hutan.
Menjaga keseimbangan lingkungan dengan berhenti melakukan perburuan dan merusak hutan tentu akan mempermudah anak cucu kita menemukan harimau di habitatnya, bukan dalam kertas gambar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Padang Lawas Utara, Sumatera Utara.